Selama Ramadan, Trans 7 menyiapkan serangkaian program spesial untuk menemani pemirsa menjalankan ibadah puasanya.
Nah, informasi ini akan sekaligus menutup redaksi pagi hari ini.
Jangan lupa saksikan ajang Race Superbike di Trans 7 pada 9 dan 10 April 2022 pukul 18.45 waktu Indonesia Barat.
Ya, terima kasih atas kebersamaan Anda dan sampai jumpa. Selain menyajikan program unggulan.
setiap sabtu dan minggu jam lima pagi dan jam satu siang
Dan kisah para nabi, di tahun ini Berkah Ramadan Trans 7 akan menghadirkan program baru, yakni program Takut Dosa. Program baru ini akan menyampaikan nilai-nilai keislaman dalam bentuk sketsa.
Dan ditayangkan dua kali setiap Sabtu dan Minggu, jam 5 pagi dan jam 1 siang. Jadi memang di tahun ini kita punya yang baru, yakni namanya Takut Dosa. Jadi Takut Dosa ini memang sangat ringan ya.
Jadi ini cara baru dalam kita menyampaikan sebuah nilai-nilai keislaman gitu yang biasanya mungkin tausiah itu udah sering gitu ya.
Kemudian bentuk-bentuk magazine yang lainnya gitu.
Nah, ini dalam bentuk sketsa.
Tayangan favorit yang dinanti pemirsa menjelang berbuka.
Puasa yakni Pas Buka juga akan menampilkan talent baru yakni Kiky Saputri dan Surya Insomnia.
Program variety show ini dikemas dalam balutan sketsa berlatar perkantoran dengan berbagai konflik di dalamnya.
Yang spesialnya nih, nah kita punya kalau yang tahun lalu juga udah mulai kan ada pas buka.
Nah, di tahun ini juga ada pas buka gitu.
Harapannya bisa menjadi unggulan lagi seperti tahun lalu.
Nah, harapan di tahun kedua ini kita juga bisa ke sana gitu ya, menjadi yang terbaik gitu.
Dan yang membedakan bahwa kali ini kita ada anggota baru nih, gitu, ada Surya, Insomnia dan Kiky Saputri gitu.
Tayangan-tayangan yang dihadirkan diharapkan dapat menambah pengetahuan dan hiburan yang bermanfaat.
Untuk menemani pemirsa menjalankan ibadah di bulan Ramadan.
Raff Raff Kaffi, Fikri Adin, Jakarta.